Hai, good morning. Jadi pagi ini saya nggak pakai make up apa-apa, tapi saya bawa make up.
Itu lumayan loh targetnya.